Olahraga dapat membantu tumbuh kembang anak menjadi lebih positif baik secara fisik maupun secara psikis.
Nah, di situ kita benar-benar dikejar-kejar oleh waktu.
Saya lihat orang tuanya juga baik-baik, tapi teman saya selingkuh gitu.
Mereka bersaing kan akhirnya kan di setiap latihan kualitas latihan kan pasti meningkat gitu.
Kalau untuk fasilitas kita sudah siap.
Kalau tidak di sini belum pernah ngerasain ya.
Sementara itu setelah 7 hari dilakukan pencarian,
Mereka yang tidak atau kurang.
Jadi para peserta itu.
Kan saya waktu itu masih SMA, umur saya tuh 17 tahun.
Mbah Sum konsisten menggunakan kayu bakar hingga saat ini.
Ayo, siapa yang suka kue sus? Kue berbahan tepung terigu, telur, dan margarin ini memiliki bagian
Nah, kalau di tim Amin sendiri ada nggak sosok yang bakal, yang Cak Imin bilang tadi, membenahi semua itu?
Dari Komisioner Komnas HAM mengikuti secara runtut dari TKP pertama, kedua, dan TKP ketiga.
Lu pas lagi pre-season, Satria Muda main sama Arki Wisnu. Tapi pas lagi mau mulai season, Arki Wisnu tiba-tiba ditarik sama timnas.
Dan kondisi ini semakin parah ketika kita melihat bagaimana kemudian penanganan kasus korupsinya.
Oke, yang harus mungkin ini kan nggak semua kondisi harus di bypass jantung ya.
Dari tangan-tangan perajin, beragam produk keramik dihasilkan.
Menurunnya tekanan atmosfer dan temperatur yang berkolaborasi dengan sensasi gelap di zona ini.
Apalagi kan lebih rentan kepada orang tua ya kenanya.
Cuman akhirnya yang ngambil aku doang.
Nah, ini yang harus segera distabilkan, Mas, harga beras melalui berbagai instrumen pemerintah.
On that baby, man. I mean, it like ever since baby on baby drop, man. Ever since baby on baby drop, ain't nobody drop shit. Like, you know. Let's go. Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore.
Supaya apa ya? Dinotis lah istilahnya.
Aktivitas pengerukan pasir laut yang rencananya digunakan.
Sebagai kewajiban yang ditunaikan setahun sekali pada Ramadan.
Menit mangga podang kering akan mekar dan bisa diolah sesuai selera.
Jadi Tiongkok ini tidak bisa lepas dari kondisi global yang mengalami masalah sejak pandemi COVID-19.
Peserta program ini merupakan mahasiswa semester 5 sampai 7 semua jurusan.
Dan kemungkinan tidak ada kenaikan lagi di tahun ini.
Karena singles ini menyangkut satu dari tiga orang.
Ini sesuatu yang kita di tengah perebutan.